Jelang pertandingan uji coba melawan tim nasional Filipina yang berlangsung Minggu sore ini,
Tim Nasional Indonesia U16 melakukan latihan kerjasama antar lini di Stadion Maguwoharjo, Sleman, Yogyakarta.
Ini merupakan pertandingan uji coba internasional yang pertama bagi timnas U16 sebelum berlaga pada Piala AFF 2017.
Pelatih tim nasional Indonesia U16 justru senang jika dalam pertandingan besok Filipina menurunkan pemain naturalisasinya.
Walau mengaku belum mengetahui kekuatan tim nasional Filipina,
Pelatih Fahri Husaini berharap pertandingan melawan Filipina itu dapat dijadikan ajang latihan meningkatkan mental bertanding bagi anak asuhnya.
Sebagai persiapan menghadapi Filipina,
Sabtu ini Garuda Muda melakukan latihan kerjasama untuk meningkatkan kolektivitas tim.
Latihan digelar di Stadion Maguwoharjo, Sleman, yang juga merupakan venue pertandingan melawan Timnas Filipina besok.
Timnas Indonesia U16 dijadwalkan terjun pada Piala AFF 2017 yang akan berlangsung di Thailand pada 9 sampai 22 Juli mendatang.
Pada babak penyisian, Garuda Muda tergabung dalam grup maut bersama tuan rumah Thailand,
Australia, Laos, dan Singapura.
Namun target utama PSSI sebenarnya Piala AFC U17 yang akan berlangsung tahun depan.
Mengingat Piala AFC merupakan pintu masuk menuju Piala Dunia U17.
Wahyu Juniawan, Yogyakarta.